Ya, bekal ini bekal piknik gitu ya mestinya.
Ente kenapa bawa buku yang ini?
Tadi kan Bos suruh ambil buku yang paling tebal di antara buku tebal. Ini yang paling tebal.
Susah ngomong sama pentil terong nih. Kagak ngerti-ngerti. Assalamualaikum.
Siapa dia? Ustadz Musa yang mulia dan santun di sini. Eh, kalian ini berisik banget sih. Kayak lagi nyari.
Barang second di Pasar Senen? Ada apa? Ini Pak Ustadz, masa Sobri ambil tugas saya, Pak Ustadz mau nyontek, Pak Ustadz.
Adil. Apa? Ulala. Oh, bagus Sobri. Berarti kamu semangat banget ya ngerjain tugasnya ya? Iya, Pak Ustadz.
Saking semangatnya sampai tugas teman kamu mau kamu ambil juga. Aduh, aduh, aduh. Gini, gini, gini, gini.
Kalau misalkan masih kurang, Ustadz Musa yang mulia dasantun kasih bonus kamu rangkum dua buku sekali.
Enggak, Satu buku aja belum selesai, apalagi dua. Ustadz, yang lain teman-teman Lukman.
Kan cuma rangkul satu buku doang. Masa kita dua? Aduh, aduh, aduh, aduh. Oh iya, masa teman-temannya Lukman satu.
Juga deh ya, sama kayak Sobri ya, dua buku ya.
Tambahin aja masa tiga. Kan gara-gara Sobri kayak ngono sampai kena kepala Lukman jadi sakit tenan. Gimana kalau ditambah jadi lima? Wah, jangan lima, Ustaz. Mendingan 10 aja, Ustaz. 3, 5, 10. Wah, kebanyakan.
Kalau gitu. Iya, 35 buku ya. Wah, kurangin.
Kurangin. Iya. Ya udah kalau gitu satu perpustakaan.
Haikal juga. Tadinya kita ngerangkum satu buku malah jadi satu perpustakaan. Aduh, aduh, aduh, itu.
Mana sungguh.
Kalian ada apa buru-buru banget ditanyain? Hello, kita.
Mau ke rumahnya Princess Lia. Emang mau ngapain sih? Iya, kita itu mau ke rumah Princess Lia. Itu kita
Mau ngambil mainan kayak PS, habis itu drone, laptop, tablet, Barbie, boneka, squishy, slime, terus.
Apa lagi ya? Game Watch, terus komik, komiknya berbagai-bagai macam. Pokoknya semua.
Mainan kekinian. Iya, Emang ada? Ada dong. Inces Lia ini kan orang kaya. Jadi semua mainan yang mehong-mehong, yang
Zaman now yang kekinian, yang baru-baru itu semuanya punya. Kita boleh nggak kita
Minjem. Iya. Boleh nggak ya? Boleh, boleh, boleh, boleh. Tapi ada.
Satu syarat. Apa tuh? Syaratnya itu kalian harus bantu pikirin gimana caranya bawa semua mainan itu ke pesantren.
Kunanta, tapi jangan sampai ketahuan. Ya, bener. Fahim tuh? Fahim. Ya udah, kalau gitu mari kita cus ke rumah Lia. Ya udah ya.
Mundur, mundur, centil, centil. Nah, salah. Najwa, Dinda, emang jalannya ke mana?
Menggantikan saya untuk mengajarkan tajwid untuk anak-anak. Oh iya ya, baik-baik kalau begitu. Itu ide.
Yang bagus, saya setuju, Ustazah. Dan kira-kira kapan Syakir akan datang? Mungkin secepatnya, dia juga.
Ane punya sebuah buku, di mana buku itu sudah ana baca berulang-ulang, ane kaji, ane hayati.
Ane gali dalam-dalam. Iya. Nah, maksud ane mau kasih ke Ustazah Nurul. Insya Allah mudah-mudahan berkah.
Ustazah Nurul dunia dan akhirat. Amin. Terima kasih banyak, Ustadz. Saya jadi penasaran buku apa? Jangan.
Terima kasih sama aneh. Berterima kasihlah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala karena hanya Allah.
Yang sudah mempertemukan.
Kita dengan caranya Allah.
Sini, sini. Ini jangan malu-malu sini. Tara, ini dia bukunya.
Ini dia bukunya ya. Oh iya. Silakan dipelajarin ya.
Vokalis band metal nih ya.
Lagi latihan nyari nada ya?
Mau manggung di mana emang?
Vokalis band metal.
Nanya lagi terus.
Ya Allah, segitu sedihnya ya.
Orang seneng ya dibilang sedih.
Ini orang yang ketiban kakinya apa kepalanya ya?
Kok orang senang dibilang sedih?
Adanya di atas emangnya.
Kepalanya berarti di bawah.
Lagian ketiban buku gitu aja.
Soalnya nggak kena.
Ustazah sehat ya?
Sehat alhamdulillah Ustaz.
yang di belakang saya sakit
Ane mah sehat kali, Ustaz.
nusai yang paling baik
Tapi masih gantengan bos ane.
saya pengen banget tidur
Kagak sehat sih.
Kalau gini caranya.
Gimana kalau kita selundupin aja barangnya?
Biar nggak ketahuan.
Incus Lia sih yes ya.
Najwa sih yes lah.
Kalian mau menyelundupkan narkoba?
Tahu ya Sun, gimana sih?
Ah, Asun, kamu tuh gak usah ikut-ikut urusan kita, oke?
Bakalan Oe lapor ke Ustadz Ridwan.
Tapi inget ya.
Jangan kasih tahu Ustadz Musa.
Ustadz Ridwan.
Tentang rencana aku sama Amalia, oke?